Kayaknya mama mulai curiga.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
kita daftarin aja
kita daftarin dulu ya sayang ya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
Ya sayang, hati-hati ya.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
Mulai curiga. Kenapa?
Lagi sih, Mah. Kan aku udah bilang sama
Mama. Kalau mama nggak percaya, mama cari tahu aja.
Sendiri. Elsa, bisa tolong jawab Mama?
Memangnya kamu mengikuti perkembangannya Nindi sejak kamu serahkan ke panti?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
nanti kita lihat
Iya, Oma, karena aku mau sekolah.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
Iya, Rena mau sekolah.
Aku ke kamar sebentar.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
Udah dapat kok sekolahnya, udah kita urus juga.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
Oke, good to hear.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
Oh iya, aktenya Nindi belum ketemu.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
Ma, aku ke kamar dulu ya.
Oke, yaudah biar boleh Rena sama Oma aja ya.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
Saya jadi penasaran soal anak kandungnya Andin.
Kemarin belum sempat tanya secara detail.
Sebenarnya anak itu meninggal karena apa?
Dan siapa mantan suami Andin?
Tadi Kiki balikin akte, gue belum matiin CCTV tadi malam lagi.
Sepertinya aku harus periksa lagi dari dalam koper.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
Kata di kamar.
oh ini orang lain
oh ini orang lain